Kok terus enggak boleh gimana?
Apa gunanya ada?
Dan ini penting, saudara.
Saya bekerja berdasar info intelijen.
Tapi tahu besok akan ada demo di sana.
Kekuatannya sekian orang.
Kekuatan polisi yang diperlukan.
Segini, sehingga saya tidak perlu rapat tuh kecil.
Oh, ini serius.
Itu info intelijen, masa saya tidak boleh?
Tiap malam saya dengan Pak Budi Gunawan.
Pak, besok nampaknya ada demo di sana, Pak.
Oh iya Pak, sudah.
Itu korlapnya ini.
Kekuatannya segini aja, Pak.
Cuma cukup di Polsek, cukup di Polres.
Atau harus di Mabes kalau sudah perlu Mabes.
Dan itu info intelijen, masa enggak boleh?
Lalu mau dihukum 10 tahun?
Pak Budi Gunawan.
Tugas dia, dia bukan.
Dia bukan wahan Menko Polhukam.
Tapi selalu ngelapor resmi malahan.